Kalau ketemu aku sakit. Kenapa, Cus?
Iya juga sih ya. Kenapa setiap Pak Bos ngeliat Rena jadi kesakitan gitu ya?
Jangan nangis lagi ya, gemoy ya.
Nanti kalau gemoy nangis terus, air matanya habis. Terus nanti udah gak gemoy lagi.
Ya. Aku sedih, Cus. Aku mau sama papa. Tapi kenapa papa masih sakit? Tapi papa kenapa nggak mau ketemu
Sama aku. Nih dengerin Incus ya sayang ya. Papa bukannya nggak mau ketemu sama Rena.
Papa kan papa masih sakit, papa harus istirahat gitu ya. Tapi kalau ketemu Oma kok papa nggak sakit?
Tapi kalau ketemu aku sakit. Kenapa, Cus?
Iya juga sih ya. Kenapa setiap Pak Bos ngeliat Rena jadi kesakitan gitu ya?
Gini loh Pak Nino, tadi kan Rena jenguk Pak Bos, terus pas di ruangannya Pak Bos.
Bos tiba tiba kepalanya sakit.
Jadi Rena disuruh pulang, makanya Rena sedih, Pak.
Kepala Al sakit lagi. Kayaknya aku nggak bisa jenguk dia sekarang. Nanti aja aku cari hari lain.
Rena, daripada Rena sedih, mau nggak Rena main sama Om Baik?
mainnya di rumah om baik ya

Di rumah Om Baik aja. Kan di rumah Om Baik ada Om Macan, Om Macan, ada Tante Frozen. Gimana? Kamu mau?
Beneran? Kalau gitu mana senyumnya? Nah gitu dong.
Oh enggak ganggu kok. Kenapa, Nino?
Begini, saya ini lagi ada di depan Jakarta Hospital.
Saya mau jenguk Al, cuman saya dapat kabar dari Mirna.
Katanya Al lagi sakit kepalanya, jadi nggak bisa ketemu dulu.
Makanya nanti saya cari waktu untuk jenguk lagi.
Oh ya, satu hal lagi. Di depan saya ketemu sama Mirna dan juga Reina.
Kalau nggak keberatan saya ajak Rena main nggak apa-apa ya, Bu?
Main? Main ke mana?
Ke rumah. Kan ada papa sama mama, ada Elsa, biar bisa menghibur Rena juga.
Boleh juga sih ajakan Nino.
Apalagi Rena lagi sedih banget karena kejadian tadi.
Barangkali kalau pergi sama Nino, ketemu Karina dan Mas Chandra, Rena bisa terhibur.
Mas Chandra dan Karina kan sayang sekali sama Reina.
Ya boleh, boleh, silahkan Nino. Tapi jangan lama-lama ya.
Yaudah kalau gitu salam buat Al, cepat sembuh ya, Bu.
Tuh, boleh. Kita main ke rumah.
Satu, dua, tiga.
Anak saya kenapa ya, Dok?
Ini udah kedua kalinya.
Setiap kali Al melihat Reina anaknya, kepalanya langsung sakit.
What's wrong with him?
Memang ada efek sampingnya.
Pasien sering sakit kepala, mual, muntah, dan ada banyak lagi.
Oleh karena itu, kondisi sekitarnya harus kondusif, Bu.
Pasien juga harus rileks.
Kalau ada hal-hal yang emosional memicu stresnya, ya sakit kepalanya itu akan muncul.
Tapi kenapa sakit kepala Al itu selalu muncul setiap bertemu Reina?
Apa ini ada hubungannya dengan hasil tes DNA Reina dan Roy?
Lagi puasa, aku diajakin lari pagi.
Aus dong, Pa.
Justru kalau nggak gerak, kita lemes.
Papa aku nggak deh.
Aku duduk aja deh, istirahat dulu deh, aku gak kuat.
Yaudah, aku satu putaran lagi ya.
Aku
Saya udah tahu semuanya.
Dan bikin saya nggak bisa keluar dari kebakaran itu.
Saya gak bakal diam aja, Tante.
Saya akan balas Tante.
Dan bikin tante menyesal atas apa yang tante buat ke saya.
Mama mimpi buruk.
Mama mimpi buruk apa sih?
Jangan sampai papa tahu apa yang terjadi sama Ricky.
Tadi aku mimpi.
Aku lagi di.
Orang nyangkain aku pencuri.
Ya aku sebel, aku marah lah.
Aku gak mau disangkain pencuri.
Kamu ada-ada aja.
Daripada kamu di sini ntar mimpi buruk lagi.
Udah, aku tunggu di depan ya.
Kamu gak usah pikirin itu.
Yang penting sekarang kamu fokus sama pemulihan kondisi kamu.
Aku gak terima dia perlakuin aku seperti ini, Om.
Selama kamu gak sadarkan diri.
Om bilang sama Elsa kalau kamu meninggal.

Biar apa, Om?
Elsa panik.
Dan dia merasa kalau perbuatan dia diketahui oleh orang lain.
Kamu juga bilang tentang kematian kamu sama Rafael.
Karena Om lihat dia di CCTV datang ke rumah kamu.
Dia sepertinya menguntit kamu.
Lalu dia pergi dan kembali lagi saat terjadi kebakaran.
Dia sepertinya mencurigai sesuatu.
Atau bahkan mungkin mengetahui sesuatu.
Makanya terpaksa Om juga bohong sama dia.
Demikian presentasi strategi pemasaran dari kami.
Terima kasih, Bu Andin.
Selamat pagi semuanya.
Maaf saya terlambat.
Jadi saya mengucapkan terima kasih untuk semuanya.
Karena sudah mempersiapkan presentasi yang sangat bagus dan sangat menarik.
Saya pun juga udah belajar kok tentang strategi marketing ini sebelumnya.
Dan soal pemasaran kita tahun lalu.
Dan saya rasa kalau kita ajuin ke tim marketing ya cukup menarik.
Tapi menurut saya mungkin kita bisa bikin sesuatu hal yang berbeda dari tahun-tahun sebelumnya.
Mungkin kita bisa buat sesuatu hal yang lebih intim kepada customer kita.
Ada masukan dari Bu Andin untuk mengenai hal tersebut, Bu?
Menurut saya kita harus adain tentang Maharatu Beauty Class.
Kita undang brand ambasador kita, makeup artist yang terkenal juga, dan customer setia kita juga bisa ikut serta.
Jadi untuk produk-produk terbaru kita jadi lebih personal juga untuk kita penjelasannya.
Kita juga bakal kasih tahu gimana cara pakai.
Skincare dan makeup dengan benar. Ya, sepertinya usulan Bu Andin ini sangat cocok.
Kebutuhan pemasaran saat ini. Vel, untuk persiapan acara tersebut, koordinasi.
kita juga bakal kasih tau gimana cara pakai